Selain menjadi korban bencana.
Tanah longsor sejumlah warga di Purworejo, Jawa Tengah.
Ini mulai terserang penyakit setelah terjadinya banjir.
Sampai saat ini air masih merendam beberapa desa setinggi 50 cm.
Hujan yang mengguyur Kabupaten Purworejo beberapa hari terakhir.
Membuat sejumlah desa di Kecamatan Butuh dan Bayan.
Kamis siang terendam air Sungai Dulang serta Sungai Jali yang meluap.
Banjir yang melanda Desa Tangkisan, Kecamatan Bayan misalnya.
Merendam ratusan rumah dan puluhan hektar sawah setinggi 50 cm hingga 2 meter.
Banjir terjadi akibat jebolnya tanggul di Sungai Jali karena tingginya debit air.
Untuk melakukan aktivitas sehari-hari,
Warga terpaksa menggunakan rakit yang terbuat dari batang pohon pisang.
Selain menimbulkan kerugian materi,
Banjir membuat puluhan warga terserang penyakit kulit.
Serta infeksi saluran pernapasan dan pencernaan.
Gatel. Gatel. Ya.
Butuh air. Karena butuh air.
Apa banjir ya? Karena banjir.
Banjirnya waktu itu sempat berapa meter itu? Ya sekitar 2 meter. 2 meteran ya? Sebagian besar mengidap sakit kulit, kemudian infeksi saluran nafas.
Pasien umumnya terdiri atas kaum ibu.
Anak balita dan manula yang rentan terkena penyakit akibat banjir.
Faktor lingkungan yang tidak sehat dan cuaca yang buruk.
Sangat berpengaruh terhadap sistem kekebalan tubuh mereka.